Waktu dipecat hanya dua kalimat.
Ya, Partai Gerindra hampir dapat dipastikan masuk dalam kabinet.
Dan mendapat jatah kursi Menteri Jokowi.
Masuknya Gerindra yang semula merupakan partai oposisi.
Langsung dikomentari oleh rekan koalisi Jokowi.
Misalnya Ketua Umum Partai Nasdem yang menyatakan siap menjadi oposisi.
Menurut Surya, demokrasi ini butuh peran oposisi.
Benarkah oposisi dapat jatah kursi menteri?
Dan atau mungkin juga ketika oposisi dapat kursi menteri.
Ada dalam koalisi yang sakit hati soal itu?
Kita akan coba konfirmasi malam hari ini.
Bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir malam hari di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Taufik Riyadi, Bang Tori, Wasekjen dari Partai Gerindra.
Bang Taufik, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan ada Bang Hermawi Taslim, Wasekjen Partai Nasdem.
Bang Hermawi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Bang Adi Praitno, selamat malam. Malam.
Kita bicara soal oposisi yang mendapat jatah kursi menteri.
Saya mungkin ke Bang Hermawi Taslim.
Sudah siap untuk menjawab ini kayaknya.
Ada pernyataan yang cukup menarik, Bang.
Soal siap menjadi oposisi.
Soal kalau semuanya masuk ke dalam kabinet.
Bagaimana dengan peran check and balances?
Ini kenapa sih sebetulnya Bang Hermawi Taslim?
Apa sih saat ini perasaan hati dari Partai Nasdem ketika pengumuman calon calon menteri?
Dan ternyata ada Pak Prabowo di dalamnya masuk.
Bagaimana itu, Pak?
Ya, jadi politik ini kan.
Itu pernyataan Pak Surya.
Tanggal 1 Oktober ketika pelantikan DPR.
Kalimatnya sebenarnya dikutip setengah.
Kalau semua partai masuk dalam pemerintahan.
Nasdem siap mempertimbangkan untuk beroposisi.
Pesan yang paling penting di situ adalah.
Di negara demokrasi mana pun.
Dalam sistem demokrasi apa pun di dunia.
Selalu ada check and balances.
Jadi kita ingin menjaga keseimbangan.
Lalu ini bergulir bergulir dan kita tahu sekarang.
Hari ini apa yang terjadi?
Itu hanya warning yang disampaikan oleh seorang Surya Paloh.
Yang sangat cinta kepada demokrasi.
Cinta terhadap keseimbangan politik.
Itu serius artinya, Bang?
Oh iya, pikiran itu serius.
Dalam dinamika politik saat itu.
Nah, hari ini kan kita tahu.
Itu bergulir terus.
Itu bukan bagian dari dialektika.
Bagian dari cara.
posisi beliau berkomunikasi dengan politiknya
Posisi kami seperti ini loh.
Tapi kalau akhirnya semua berubah.
Kami mempertimbangkan untuk seperti ini.
Itu biasa saja menurut saya.
Hanya memang media.
Memenggal itu secara seksi menjadi.
Jadi salah media nih, bukan salah Gerindra.
Bukan salah Gerindra.
Ini Pak Taufik pakai baju putih ini tadi dari istana.
Dipanggil ke istana boleh.
tapi begini bang hermawi

Lahir datang karena kemudian kecewa.
Misalnya karena tiba-tiba betul terbukti bahwa ternyata Gerindra masuk ke dalam koalisi Pak Jokowi.
Kan sejak awal Nasdem agak-agak.
Ya, jadi begini, proses ini kan semua ini kan proses dialektika.
Yang jelas di Kamus Nasdem.
Tidak pernah untuk bangsa ini tidak pernah ada.
Kamus kecewa dan sakit hati.
Bagaimana pertemuan Prabowo disambut hangat di rumah pribadi loh.
Tidak banyak tamu yang diterima di rumah pribadi Surya Paloh.
Bagaimana mereka bisa membuat pernyataan bersama dalam sebuah silaturahmi kebangsaan.
Ini semua bagian dinamika ketika kepentingan yang lebih besar.
Kepentingan bangsa dan negara, masyarakat pluralis menuntut kita.
Dan itu sudah bukan sekali ini saja dilakukan oleh seorang yang namanya Surya Paloh.
Dan itu menurut saya itu biasa saja, itu proses dialektika dan kita siap untuk bersama-sama dengan siapa pun.
Tapi kecewa nggak bang?
Tidak ada kamus kekecewaan.
Yang pertama, tidak kecewa karena ini bagian dari kepentingan untuk bangsa secara keseluruhan.
Yang kedua, kewenangan itu diambil oleh seorang yang memang punya otoritas.
Seorang presiden yang punya hak istimewa untuk menyusun itu.
Dan kita pada posisi yang menerima apa yang dia putuskan karena kita sudah mendukung dia.
saya ke bang taufik riyadi
Bang Taufik, melihat konstelasi 2 hari belakangan ini ya, ketika juga ada pernyataan menarik.
saya ke bang taufik riyadi

saya ke bang taufik riyadi

apa sih sebetulnya dari partai gerindra
Kalau respon Partai Gerindra kan begini ya.
Memang kami juga menyadari waktu itu kan.
Apabila memang Gerindra dibutuhkan oleh Bapak Presiden untuk membantu pemerintahan ini.
Maka Gerindra siap untuk masuk ke dalam koalisi pemerintahan ini.
Dan sekali lagi.
Itu.
Adalah ajakan dari Pak Jokowi dan landasannya adalah memang Gerindra kemudian memberikan semacam.
Apa namanya, visi tentang pertanian, tentang pertahanan dan lain sebagainya. Jadi memang itu yang.
Diajukan. Dan kalau kira-kira memang ternyata juga tidak dibutuhkan, tapi Pak Jokowi ingin mengambil.
Apa yang menjadi visi dari Gerindra silakan. Jadi memang itu yang memang yang terjadi gitu loh. Faktanya.
Seperti itu. Jadi dari Gerindra sendiri sebenarnya memang kami sudah menyadari juga ada kekecewaan di
Publik bahwasannya ada apa namanya, kenapa Gerindra tidak bertarung secara oposisi. Sekali lagi ini kan.
Pilihan-pilihan politik ya. Dalam politik itu memang tadi disampaikan oleh Pak Taslim benar sekali.
Dinamikanya, kemudian kita juga strateginya dan lain sebagainya. 10 tahun Gerindra menjadi oposisi di
Luar pemerintahan dan kita juga terus mengkritisi kebijakan-kebijakan ada dan sebagainya. Bagi kami.
Memang mungkin masih belum efektif. Bisa jadi di dalam kami juga akhirnya menyuarakan kepentingan.
Rakyat. Jadi sekali lagi menurut kami yang penting adalah nanti waktu yang menjawab ini semua. Karena
Kan tidak bisa sekarang kemudian apakah Gerindra akan larut dengan kekuasaan atau tetap berpihak.
Kepada rakyat. Itu kan pilihannya nanti kita lihat pada perjalanan waktu. Apakah benar Pak Prabowo
Mementingkan kepentingan rakyat atau tidak. Kita akan bisa buktikan nanti waktu. Oke, tapi kalau kemudian.
Ada tanggapan dari Nasdem, sikap begitu kalau oposisi masuk ke pemerintahan semua ya lebih baik.
Menjadi oposisi. Artinya kan agak quote unquote begitu. Itu bagaimana, Bang Hermawi? Memang faktanya sekarang ini kan.
Karena itu Nasdem itu kembali kepada posisi semula. Itu tadi kan Pak.
Surya memberi pengandaian seandainya. Tapi sekarang kan kawan-kawan dari PKS.
Dan beberapa sudah menyatakan beroposisi ada di luar. Artinya premis yang dipertanyakan oleh Pak Surya Paloh itu sudah tidak terjadi lagi. Dan ini sebenarnya sudah cair dengan puncaknya ketika Pak Prabowo.

di luar artinya premis
yang dipertanyakan oleh pak surya palo

sudah cair dengan puncanya ketika
pak prabowo datang bertamu
tapi kan simbol oposisi ini kan biasanya gerindra
bang taufik riyadi bagaimana

sepuluh tahun belakang ini memang kan

Ini kan jalan perjuangan dan pilihan.
Politik yang memang diambil oleh Gerindra.
Melihat situasi dan perkembangan yang ada.
Tapi sekali lagi memang menurut saya.
Begini, ini kan tradisi demokrasi kita.
Memang butuh tetap namanya check and balances.
Jadi dalam sistem demokrasi.
Siapa pun perlu adanya.
Suara-suara oposisi. Nah, sebenarnya.
Begini, dalam teori kekuasaan.
Misalnya kekuasaan legislatif.
Eksekutif dan sebagainya. Itu kan sebenarnya peran.
Kontrol nggak akan lepas dari peran.
Legislatif. Sebenarnya seperti itu ya teorinya.
Kenapa? Karena dialah yang.
Nanti akan beroposisi dengan.
Dengan eksekutif begitu loh.
Jadi rakyat ketika menyerahkan suaranya.
Kepada anggota parlemen, kemudian.
Anggota parlemen inilah yang kemudian menyuarakan.
Kepentingan itu untuk Secara teori.
Secara teorinya seperti itu.
Tapi kan pada prakteknya ternyata dalam sistem politik kita.
Dan sistem demokrasi kita ini kan masih.
Masih ada partai.
Masih ada kontrol partai, masih ada bisa di dan sebagainya.
Nah itu yang menurut saya.
Nah, itu yang menurut saya memang ke depan.
Ini perlu diperbaiki. Sehingga menurut saya.
Jadi clear nantinya. Setiap.
Seperti misalnya di Amerika misalnya.
Hanya cuma dua partai, Demokrat dengan
Republik. Ketika yang itu ya silakan beroposisi.
Dan sebagainya. Nah, mudah-mudahan tradisi itu.
Mudah-mudahan nanti ke depan kita akan.
Kita harus break dulu, nanti saya akan ke Bang Adi Praitno.
Untuk membaca seperti apa bacaan Anda.
Yang terjadi 2 hari belakangan, tarik menarik.
Koalisi ya mungkin agak agak ada yang.
Tidak sepakat atau seperti apa, tapi kita harus.
Break, kami akan segera kembali usai jeda break.
Seperti apa bacaan Anda?
Bang Adi Praetno, ketika kemudian Prabowo
Betul-betul atau Gerindra betul-betul masuk ke dalam.
Koalisi. Kita tahu bahwa timeline.
Ke belakang ada sempat.
Penolakan dari dalam koalisi termasuk dari
Partai Nasdem, tapi ini betul-betul menjadi
Sebuah fakta sekarang. Ya, secara umum.
Memang partai politik kita pas.
Reformasi itu menunjukkan gejala yang
Aneh. Aneh karena satu sisi.
Mereka ini berkompetisi, saling.
Menegasi, bahkan saling menjatuhkan.
Menjelang pilpres. Tapi.
Pada saat yang bersamaan jelang.
Komposisi postur penentukan kabinet.
Partai partai politik yang sejak awal.
Berkompetisi, saling menjatuhkan.
Ini berkongsi dalam satu kolam.
Koalisi. Dan itu yang terjadi secara konsisten.
Mengakomodir kelompok kelompok politik yang tidak.
Mendukung pada dirinya. Begitupun dengan.
Jokowi periode pertama, ada Golkar.
Ada PAN dan P3 yang kemudian dirangkul.
Betapa ketika Gerindra menjadi bagian dari
Koalisi Jokowi ini tidak lebih.
Dari sekedar sifat dan fitroh politik.
Kita yang begitu cair sejak awal.
Nah, yang menjadi cair sebenarnya.
Yang perlu dijelaskan kepada publik. Ini soal.
Yang tidak pernah tegas sebenarnya.
Tidak ada yang disebut dengan reward and punishment.
Bahwa pemenang harus jadi penguasa.
Yang kalah harus jadi oposisi.
Sejak awal ini tidak pernah terjadi.
Inilah yang saya kira harus.
Dijelaskan kepada publik bahwa.
Satu, ke depan politik itu.
Harus maknai biasa biasa saja.
Politik itu nggak boleh menggunakan.
Jargon-jargon agama ataupun identitas.
Tertentu. Sehingga terjadi.
Pembelahan terjadi di mana-mana.
Yang kedua yang paling penting. Nah, Bang Adi.
Sebelum yang kedua kita tahan dulu ya. Kita harus bergabung.
Ke Istana Kepresidenan, kita dengar apa.
Kemudian pernyataan dari calon menteri juga.
Mungkin ini Dr. Terawan apa yang ia katakan?
Detail lah kita cari apa yang menjadi akar permasalahannya.
Diskusinya yaitu soal BPJS.
Soal stunting dan sebagainya.
Apa sih Pak harapan Pak Jokowi soal
BPJS, Pak? Hanya menyisakan defisit atau bagaimana sih, Pak?
Ya, harapannya bisa terselesaikan dengan baik.
Dan bisa membahagiakan semua.
Dr. Terawan yang mengaku diajak berdiskusi soal kesehatan, BPJS dan sebagainya.
Ya, mungkin ini arahnya adalah Menteri Kesehatan atau tidak.
Tapi yang tidak boleh kita tunggu adalah lanjutan dari pernyataan Bang Adi Praitno.
Yang kedua, Bang, tadi yang pertama soal fitrah politik kita yang masih cair.
Yang kedua ini apa melihat dinamika yang terjadi hari ini?
Yang kedua, kalau ada pilpres kembali.
Setiap calon presiden harus mengatakan kepada publik.
Gitu ya, nggak perlu ribut.
Maknai politik itu biasa-biasa saja.
Karena dalam prakteknya yang kalah pun bisa jadi pembantu.
Kan itu yang terjadi belakang.
Misalnya, itu harus clear.
Makanya kemudian ya pemilu itu maknai.
Dananya nggak terlampau besar, kalau kemarin 25 triliun gitu.
Apa gunanya ada pemilu kalau akhirnya semuanya berkongsi?
Padahal fitrah pemilu itu satu.
Kompetisi sebagai ajang untuk melihat siapa pemenang dan siapa yang kalah.
Dan itu alamiah dalam demokrasi kita.
Yang ketiga yang paling penting harus dilihat secara umum adalah.
Ketika Nasdem misalnya bicara tentang akan menjadi oposisi.
Ini adalah bentuk konsistensi sejak awal.
Konsistensi yang seperti apa?
Mendorong Gerindra berada di luar kekuasaan.
Bukan soal sakit hati dan tidak sakit hati.
Kalaupun toh ada sakit hati, itu hal alamiah.
Karena tidak terlampau misalnya welcome terhadap pendatang baru Gerindra.
Itu yang saya kira harus ditafsirkan secara sederhana.
Ini ada satu keinginan bahwa sistem politik kita.
Berjalan secara ajak.
Ada pemerintah dan ada yang mengontrol dari luar.
Kalau hanya menyisakan PKS sebagai oposisi.
Saya kira akan lemah.
Karena begitu banyak keputusan politik yang.
Diputuskan di DPR dengan pemerintah.
Melalui mekanisme voting.
Dan nyaris sedikit yang menggunakan mekanisme.
Musyawarah mufakat yang tertuang dalam Undang Undang Dasar 45 itu.
Ini yang saya kira Bang Taufik misalnya mengatakan.
DPR memang melekat pada dirinya sebagai fungsi check and balances.
Pertanyaannya adalah apakah berani DPR yang sebagai petugas partai.
Berani melawan partai politik yang secara kolektif mendukung Pak Jokowi.
misalnya gerindra berlut
Secara jumlah sudah cukup gemuk ya. Misalnya.
Berani nggak mengkritik Pak Jokowi?
Sementara di situ ada menteri dari Gerindra.
Misalnya Golkar berani nggak mengkritik menteri yang di dalamnya ada Golkar?
Berani nggak teman teman Nasdem misalnya?
Jadi tidak otomatis bahwa anggota DPR akan menjadi penyeimbang yang melekat pada dirinya.
Karena ada kekuasaan hierarki politik yang cukup kuat mengkooptasi pemerintah.
bang topik ini yang ditangkapkan anda
Seperti apa?
Ya, makanya tadi saya bilang, ini kan sekali lagi inilah sistem politik kita, tradisi.
Yang memang menurut saya pembelajaran politiknya memang.
Harus terus berjalan.
Kan tadi makanya saya katakan, kenapa dalam teori kekuasaan.
Sebenarnya legislatif lah fungsi sebagai fungsi oposisi dari pemerintahan gitu loh.
Ketika rakyat memberikan suaranya kepada anggota legislatif.
maka dia harus memperjuangkan kepentingan rakyat
bukan lagi kepentingan partai
Sebenarnya seperti itu.
Tapi kan kita masih membungkus nih dengan recall dengan lain sebagainya.
Yang ini yang menurut saya kita harus perbaiki ke depan.
Sehingga kita clear jelas gitu loh apa yang dimaknai dengan demokrasi tersebut.
karena kalau tidak ada oposisi
Ada oposisi dan sebagainya, ya ini kekuasaan bisa berjalan semena mena dan sewenang wenang.
Nah, pilihan Gerindra kenapa kemudian akhirnya itu kan tadi saya sampaikan sekali lagi.
Ini sekali lagi adalah nation call.
Kepentingan bangsa yang dilihat oleh Pak Prabowo jauh lebih besar dibanding itu semua.
Ketika kita selesai berkompetisi, maka sekarang mari kita sama membangun bangsa ini.
Itu yang pesan yang ingin disampaikan dengan ketulusan dan keikhlasan Pak Prabowo.
Sebagai seorang negarawan, sebagai seorang patriot selama ini, gitu loh. Yang
Yang sudah mewakafkan dirinya.
Apa namanya untuk bangsa dan negara ini.
Jadi menurut saya kita akan lihat perjalanan waktu.
Apakah benar yang nanti dilakukan oleh Gerindra itu memang menyuarakan kepentingan rakyat atau tidak?
Meskipun kemudian nanti akan masuk ke dalam koalisi.
Tapi kita tahan dulu.
Kita kembali ke gabung ke Istana Kepresidenan.
Kita lihat lagi ini Bang Hermawi, Bang Adi Praitno dan juga Bang Taufik.
Ada Bambang Brojonegoro ya yang tengah bicara saat ini.
Kita, daya saing kita yang boleh dibilang masih ketinggalan.
Jadi beliau menekankan bahwa sumber daya manusia ini.
Tidak hanya kita bicara bagaimana mengurangi kemiskinan dan seterusnya.
Tapi juga memperkuat aspek pendidikan, penelitian, dan kemudian kita dorong.
Supaya menuju inovasi yang mendukung daya saing.
Ya. Uh,
Beliau hanya berpesan ke saya, tolong terus memberikan dukungan untuk penyiapan ibu kota negara.
Oke.
Pokoknya kalau jabatan tunggu besok ya.
Jam berapa itu pengumuman?

Apanya?

Ada target nggak untuk pendidikan tinggi kita untuk mendorong inovasi dan riset kita? Ya. Ada target yang diberikan Presiden?
Ya, yang paling penting pertama kalau bicara riset dan inovasi, kita benar-benar.
Pertama juga harus dengan prinsip yang efisien.
Ya, jangan sampai terjadi duplikasi atau kegiatan yang mungkin skalanya terlalu kecil tapi tidak memberikan dampak yang diharapkan.
Ya, jadi beliau ingin apa pun yang dilakukan ujungnya adalah bangsa ini harus menjadi bangsa yang lebih inovatif.
Sehingga daya saing kita bukan lagi daya saing karena kelebihan sumber daya alam kita.
Tapi daya saing karena inovasi yang berasal.
Dari sumber daya manusia kita.
Terima kasih ya.
Selamat ya, Pak.
Ya, mantan Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro.
Saya lanjutkan diskusinya, saya ke Bang Hermawi Taslim.
Kalau begitu, Bang, memangnya ketika ada oposisi yang masuk ke dalam kabinet, memangnya ini bisa mengganggu soliditas koalisi yang sudah berjalan berkeringat sejak lama ya?
Nah, ini jadi gini.
Cara berpikirnya kita mundur sedikit.
Ini kan bukan sekarang nih.
Proses dari awal masing masing.
Kita kan sudah memilih dengan calon masing-masing.
Oleh karena itu dalam sistem politik kita yang masih terus kita perbaiki ini memang dituntut keteguhan sikap.
Prinsip yang tegas dan tidak kalah pentingnya juga menjaga pamor ya, menjaga para pendukung.
Tapi itu terakhirnya seperti dikatakan Taufik tadi kan tergantung kepada pilihan masing-masing.
Sejak mendukung Jokowi 2014, 36 kursi, tidak mengurangi juga sikap kritis kita.
Jadi kita bisa memisahkan.
Kita bisa memisahkan legislatif kita yang membela rakyat, yang dipilih rakyat dengan orang-orang kita yang membantu pemerintah.
Jadi ini soal keteguhan sikap saja.
Tapi kalau toh pada akhirnya dengan berbagai pertimbangan pertimbangan yang juga bisa diterima oleh akal sehat.
Ini akhirnya terpulang kepada ya para pihak.
Anda mau mengatakan bahwa Gerindra tidak teguh sikapnya?
Gerindra saja mau masuk juga kan tidak mungkin terjadi.
Kalau presidennya tidak welcome.
Sebaliknya presidennya welcome, tapi ya sudah, kalau memang ini, kalau republik kita ini masih begini ya kita terimalah sambil kita perbaiki.
jadi yang sikapnya tidak teguh siapa
Hermawi Taslim presiden atau Gerindra? Mau kita.
Mau kita apakan lagi?
Tadi kan Taufik bilang ini kepentingan lebih besar dalam masyarakat yang plural.
Kita tahu apa yang terjadi dalam.
9 bulan kampanye itu terbelahnya masyarakat segala macam.
Kalau memang itu pilihannya, Nasdem hanya salah satu dari sekian komponen pendukung.
Ya kita mau bilang apa kecuali welcome.
Kecuali kita bersahabat kepada semua orang karena poin kita adalah Indonesia ke depan yang lebih maju.
Kan kekhawatiran kita begini kemarin.
Ini terjadi pembelahan yang sangat luar biasa.
Kemudian kok tidak ada rekonsiliasi.
Kita berharap betul waktu itu Pak Prabowo dengan Pak Jokowi bertemu dan sebagainya.
Bertemu. Kemudian setelah bertemu.
Mereka sepakat pada satu visi besar tentang mencintai republik ini, mencintai KNRI dan sebagainya.
Kemudian mereka saling menawarkan menurut saya.
Artinya Pak Jokowi juga memberikan, kemudian Pak Prabowo juga dan sebagainya.
Dan akhirnya pada titik akhirnya mungkin akan masuk dalam koalisi ini.
Jadi saya lihat semangatnya kan di sana sebenarnya.
Yang rekonsiliasi kebersamaan dan sebagainya.
Walaupun menurut saya memang secara tradisi demokrasi memang sebaiknya seharusnya.
Sebagai yang kalah di luar pemerintahan.
Tapi ini kan sekali lagi saya katakan, ini adalah strategi kita melihat bahwasannya bagaimana kepentingan rakyat tetap bisa diperjuangkan di dalam kekuasaan.
Itu yang menurut saya akan menarik nantinya ke depan kita lihat perkembangannya.
Bang Adi Praitno, apakah kemudian masuk di logika bahwa melihat pilpres yang lalu yang begitu tajam,
Tapi bahwa salah satu solusinya adalah membawa rival menjadi membawa lawan menjadi kawan dalam satu kabinet.
Itu logika yang kita bisa terima tidak sih secara politik kalau kita melihat situasi bangsa hari ini?
Tapi dijawabkan nanti Bang Adi Praitno.
Kita harus break, kami akan segera kembali saat lagi.
Bang Adi Praitno, apakah menyelesaikan masalah ketika kemudian kita bicara soal polarisasi, ini rekonsiliasi?
Apakah menjadi penyelesaian bahwa kalau Gerindra masuk kabinet?
Selesai semua yang masalah yang kemarin-kemarin itu.
Kalau melihat semangatnya tentu ini layak diapresiasi dan layak kita tunggu apakah berimplikasi pada rekonsiliasi nasional yang diinginkan.
Kan begitu maksud dan tujuan utama.
Cuman problemnya kalau tujuannya memang national call ataupun rekonsiliasi di level nasional.
Tapi kenapa hanya Gerindra yang diajak?
Bukankah ada PAN, bukankah ada PKS yang juga sejak awal cukup resisten terhadap pemerintah.
Termasuk juga ada Demokrat.
Yang memang sepanjang kampanye politik Pilpres 2019 lalu memang cukup agresif mengkritisi Pak Jokowi.
Artinya kalau koalisi Prabowo ke Jokowi ini dianggap sebagai upaya rekonsiliasi, persatuan dan semacamnya.
Ya, ini adalah rekonsiliasi yang tebang pilih atau rekonsiliasi yang setengah hati.
Karena semua partai politik pendukung Prabowo ini tidak dilibatkan di dalamnya.
Teman survei saya yang dirilis 2 minggu yang lalu menunjukkan bahwa pemilih partai PKS, pemilih Partai Demokrat, pemilih Partai PAN.
Adalah pemilih pemilih yang tidak mau Prabowo menjadi bagian dari Jokowi.
Begitu sebaliknya, orang yang merasa memilih Jokowi di Pilpres 2019 merasa dan menginginkan Jokowi tidak menerima Prabowo sebagai bagian dari.
Memilih Gerindra, memilih Prabowo Subianto juga begitu.
Ada orang yang merasa memilih Gerindra, memilih Prabowo dalam pilpres kemarin.
Ini tidak mau Prabowo berada di satu kesatuan dengan Pak Jokowi.
Itu artinya memang secara kasat mata perbedaan ini nggak apa apa dipelihara, tapi memang harus produktif.
Stop itu pembelahan dalam konteks bahwa mereka saling fitnah, saling nyinyir.
Perbedaan itu ada untuk menjaga potret bagaimana pola pikir kita ini sehat.
Saya justru khawatir kalau pola pikir kita ini harus homogen, harus sama.
Kita akan setback pada Orde Baru.
Lalu orang begitu takut untuk berbicara.
Orang kemudian takut untuk mengkritik satu sama yang lain.
Yang perlu dipagari itu kalau sudah menfitnah gitu ya, kemudian menggunakan identitas isu tertentu sebagai upaya untuk menjatuhkan orang lain.
Ini yang saya kira bahwa kita jangan pernah takut kok dengan perbedaan.
Toh sejak awal kemerdekaan sampai sekarang perbedaan itu ada.
Tinggal bagaimana memaintenance itu dengan baik.
Tapi kita apresiasi keinginan Gerindra, Prabowo untuk masuk di dalam.
Sebagai bagian untuk melakukan reformasi total.
Pembenahan Indonesia ke depan.
Makanya kalau kita mau jujur, sudah tidak ada alasan lagi bagi Jokowi dan kabinetnya untuk tidak bisa menerjemahkan janji-janji Nawacita Jilid kedua.
Semuanya sudah selesai.
Partai politik mayoritas, parlemen mayoritas.
Semua dipegang ya?
Artinya semua instrumen sudah dimiliki.
Tinggal tunggu waktu.
Apakah dalam 5 tahun ke depan semua akan happy ending?
Terakhir singkat saja masing-masing.
Serius artinya pernyataan akan siap menjadi oposisi ini kalau berkaca pada situasi hari ini.
Tapi kan sudah ada tiga menteri yang dipanggil oleh Pak Jokowi.
Pernyataan itu pernyataan sekian hari.
Itu kan Pak Surya Paloh memberi pengandaian bahwa di mana-mana checks and balances itu penting.
Kekuatan di luar untuk mengontrol itu penting.
Kalau tidak ada yang lain, Nasdem untuk bangsa mewakafkan dirinya untuk itu.
Tapi hari ini kan sudah terjadi perubahan.
artinya tidak jadi dong itu oposisi
Saya tidak tahu akan jadi apa hari Rabu diumumkan.
Tapi sudah ada tiga kader Nasdem yang dipanggil.
Nah, tadi yang dikatakan Adi tadi.
Saya kira kita bisa lihat juga.
Kita bisa cek track record Nasdem sebagai pendukung Jokowi tahun 2004.
Di dewan jumlah kita tidak besar.
Kita tetap kritis dan konstruktif.
Jadi kami menjanjikan di dalam pemerintahan pun Nasdem tetap kritis dan konstruktif.
Karena suara 12 juta itu suara rakyat.
Setia siap untuk tetap berkolaborasi meskipun ada Gerindra di dalam koalisi Pak Jokowi?
Tetap bersama Jokowi dan seluruh komponen pendukungnya.
Termasuk Pak Taufik.
Bang Taufik Redi terakhir singkat saja.
Akan seperti apa Gerindra ketika masuk dalam kabinet?
Belum pernah soalnya, Bang.
Yang jelas kepentingan rakyat di atas segala-galanya.
Itu yang menjadi taruhan.
Kemudian kan kita ingat ya, memang masalah pertahanan kita sangat lemah.
Dan itu diakui oleh Menteri Pertahanan sebelumnya.
Dan itu yang kemudian menjadi concern Pak Prabowo, terutama masalah pertahanan ini.
Ini yang kita menurut saya yang memang harus kita pikirkan gitu, kita negara besar seperti ini.
Tapi secara pertahanan keamanan negara kita agak lemah.
Dan itu menjadi concern.
Dan itu yang akan dibuktikan dengan kerja kerja keras Pak Prabowo nanti ke depannya untuk membuktikan.
Bahwasannya apa yang dia lakukan sekarang ini semata mata untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tidak lebih dari itu.
Dan perlu diingat, Pak Jokowi, Pak Ridwan Kamil dan semuanya itu dibawa oleh Pak Prabowo pada saat itu.
Di saat orang-orang tidak pernah mengira bahwa saya.
Ada kementerian itu.
Tidak berarti tiba-tiba itu dibawa oleh.
Menurut saya itu juga mesti diapresiasi, artinya secara track record belakang ini Pak Prabowo itulah.
Melihat orang mungkin sekarang wah, Pak Prabowo kelihatan maruf jabatan dan sebagainya.
waktu yang akan menjawab
Sejarah akan membuktikan. Sejarah.
Membuktikan. Bang Adi singkat terakhir, singkat saja.
Koalisi ke depan apakah akan adem ayem atau Anda melihat ada dinamika-dinamika tertentu? Singkat.
Karena cukup singkat, saya melihat ada sesuatu hal yang sepertinya dipertaruhkan cukup luar biasa oleh Prabowo.
Kalau mau jujur.
Prabowo ini sudah memiliki segala galanya.
Tapi di tengah bulian kritikan Pak Prabowo dengan Gerindra tetap masuk di dalamnya.
Ini bukan soal satu menteri dan menhan.
Tapi saya melihat ada suatu hal yang besar.
Saya kok menduga duga ini akan terjawab dalam waktu seminggu 2 minggu ini.
Seperti apa dugaan-dugaan itu dan juga besok seperti apa pengumumannya ya.
Terima kasih banyak Bang Taufik Riyadi, Bang Adi Prayitno, Bang Herman Tasim sudah hadir malam hari ini di Prime News.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.